Belajar dari rumah atau school from home menjadi rutinitas baru kedua buah hati Ade Khairunisa Khairo dan Keisha sejak pandemi COVID-19.
Adik kakak murid sekolah dasar Islam ini memulai kegiatan SFH di pagi hari mulai Senin hingga Jumat.
Menggunakan gawai berupa telepon pintar, tablet, hingga komputer jinjing, dan sesi belajar biasanya baru berakhir jelang tengah hari.
Mengikuti pembelajaran secara daring membuat keduanya kian sering berinteraksi dengan gawai dalam durasi yang lama.
Hal ini menimbulkan kekhawatiran bagi Ade mengenai kondisi kesehatan mata sang buah hati. Ya itu sangat banget, soalnya kan dia full, pagi dia udah buka. Kadang belum ada tambahan seperti online di lesnya buka lagi, otomatis kan.
Dari pagi sampai malam dia kena terus dengan sinar dari laptopnya kan, itu sangat nggak bagus kan mata buat di anak. Ya itu sih keluhannya.
Yang saya lihat itu anak sering menguceng-nguceng mata gitu. Kayaknya tuh tanda-tandanya mata udah perih kan, karena dari pagi gitu.
Itu yang saya lihat tuh pertama resikonya tuh kayak gitu. Terus kayak matanya keluar air gitu kan, kayak semacam dia tuh kayak sakit mata gitu.
Dalam seminar awam Bicara Sehat Spesial Kesehatan Mata Anak dengan tema Kiat Menjaga Kesehatan Mata Anak, Mataku Jendela Duniaku,
Yang digelar secara daring oleh Rumah Sakit Universitas Indonesia RSUI, terungkap sejumlah kelainan mata pada anak yang mesti diwaspadai para orang tua sejak dini.
Di antaranya kelainan refraksi, kelainan posisi bola mata atau strabismus, kelainan warna manik mata, ptosis atau kelopak mata jatuh, mata malas atau
kelainan warna matanya kekosongan mata kekosongan mata kekosongan mata kekosongan mata kekosongan mata kekosongan mata kekosongan mata

Dokter spesialis mata Anissa Wicaksono yang menjadi pembicara dalam seminar menyebut, terlalu sering berinteraksi dengan gawai tidak secara langsung menimbulkan kelainan refraksi seperti mata minus atau rabun jauh atau miopi.
Namun menyebabkan strength eye atau mata lelah yang terjadi karena mata tidak berkedip saat menatap layar.
Untuk menghindari dampak buruk penggunaan gawai pada anak, maka sebaiknya orang tua membatasi
Penggunaan gawai dengan durasi aman.
IDAI atau itu Asosiasi Dokter Anak di Indonesia ya, dan juga di Amerika sendiri menyarankan bahwa anak di usia di bawah 24 bulan atau 2 tahun itu harusnya tidak ada sama sekali exposure ke gadget. Um,
Kalau untuk anak sekitar 2 sampai 5 tahun itu boleh 1 jam.
Di atas itu maksimal sebenarnya 2 jam.
Sampai sekitar usia 12-13 tahun itu maksimal.
Lebih lanjut, Dr. Anissa membagikan tips untuk menghindari mata lelah pada saat menggunakan gawai saat kelas daring berlangsung lebih dari durasi aman penggunaan aman gawai pada anak.
Yaitu dengan membiasakan anak mengistirahatkan mata selama 20 detik dengan melihat benda yang berjarak fokus 6 meter setiap penggunaan gawai selama 20 menit.
Sufini Tanjung, Andriawan Saputra, Jakarta.